Selain Surabaya, cuaca ekstrim juga melanda Kabupaten Malang Selasa sore.
Ratusan rumah warga hancur setelah angin puting beliung menerjang pemukiman warga di Desa Langlang, Singosari.
Angin puting beliung yang menerjang desa Langlang, Kecamatan Singosari, Malang, Selasa sore. Dari rekaman video amatir warga, terlihat angin puting beliung muncul dari gumpalan awan hitam pekat. Hanya dalam hitungan menit, angin menerjang dan memporak-porandakan permukiman warga.
Akibat terjangan angin puting beliung ini, ratusan rumah warga rusak dan dua warga terluka.
Karena teman-teman masih berada di lokasi. Kemudian yang rusak berat, roboh itu ada 4, kemudian pabrik dan gudang ada 2.
Kini BPBD Kabupaten Malang dibantu dari berbagai elemen warga sedang melakukan asesmen.
Dengan meminta bantuan PLN untuk memberi aliran listrik yang terputus akibat puting beliung.